Presiden Joko Widodo mengklaim bahwa Indonesia kini kembali dikategorikan sebagai negara berpenghasilan.
Menengah ke atas atau Upper Middle Income Countries oleh Bank Dunia pada Juli.
Dan hal ini ia sampaikan saat membuka sidang Kabinet Paripurna di Istana Negara pada Senin kemarin.
Bank Dunia per Juli 2023 kembali memasukkan Indonesia dalam grup upper middle income countries.
Ini proses pemulihan yang cepat setelah kita turun ke grup lower middle income countries di tahun 2020 karena pandemi.